Penurunan tarif angkutan umum oleh Organda dan Dewan Transportasi Umum.
Nyatanya tarif angkutan masih berlaku normal.
Pengemudi angkutan umum berdalih tidak ada sosialisasi tentang keputusan ini.
Angkutan umum yang merupakan moda transportasi masyarakat.
Memiliki andil besar dalam perekonomian.
Kebijakan penurunan tarif angkutan umum yang dicanangkan pemerintah.
Bersama Organisasi Angkutan Darat atau Organda.
Dan juga Dewan Transportasi Umum.
Menjadi angin segar bagi penggunanya.
Organda DKI Jakarta telah menandatangani surat penurunan tarif angkutan umum.
Kelas ekonomi dan non-ekonomi di Jakarta pada Senin 4 April.
Penurunan itu berlaku per Selasa 5 April.
Organda juga akan melakukan sosialisasi kebijakan itu hingga 7 April.
Namun hingga Selasa siang, tarif angkutan umum belum juga diturunkan.
Para sopir berdalih belum adanya sosialisasi dari Organda.
Tahu nggak ada perintah untuk penurunan?
Tarif angkutan umum.
Ya, belum ada perintah dari.
Ongkos masih biasa.
Berbeda dari sopir angkutan umum.
Para penumpang sebenarnya sudah mengetahui adanya penurunan tarif.
Namun mereka terpaksa masih membayar dengan tarif lama.
ya sedikit banyak tahu dari dki

Cuman saat ini belum ada penurunan ongkos ya, tarif.
Penurunan harga BBM bersubsidi membuat angkutan umum sebenarnya.
Harus menurunkan tarif dari 300 hingga Rp500.
Maria Sarjana, Jakarta.